Konvoi ribuan supporter bonek Rabu petang antusias menyambut kedatangan tim kesayangan mereka, Persebaya Surabaya.
Yang pada laga sebelumnya mengalahkan Persija Jakarta di Gelora Bung Karno dalam lanjutan Liga 1 pekan ke-32.
Ribuan bonek berkonvoi mengantarkan bus pemain dan ofisial menuju apartemen tempat tinggal pemain di Jalan Margorejo, Surabaya.
Sambutan meriah bak juara yang dilakukan oleh ribuan supporter ini merupakan bentuk kegembiraan supporter.
Karena Persebaya berhasil mengalahkan dua rival kuat mereka, yakni Arema Malang dengan skor 4-1.
Serta Persija Jakarta dengan skor 2-1 pada laga menjelang akhir musim.
Ini kemenangan atas dua rival.
Peralatan siapa aja ini?
Arema sama Persija.
Terus ini harapannya apa ini? Ini kan tinggal satu pertandingan lagi.
Runner up. Harapannya ya runner up.
Sambutan meriah dari ribuan supporter bonek ini disambut gembira oleh Kapten Persebaya Surabaya, Ruben Sanadi.
Ini menjadi suntikan buat kami untuk bisa kasih semua kemampuan kami untuk pertandingan akhir buat.
Kado yang manis buat masyarakat Surabaya, khususnya buat Koni Konita.
Dan saya dan teman-teman merasakan itu hari ini sangat luar biasa.
Gimana kalau juara ya?
Persebaya Surabaya saat ini terpaut 1 poin atas Persipura Jayapura yang kini duduk di peringkat kedua.